Jenazah terpidana mati Sek Osmane yang disemayamkan di rumah duka Saint Carolus.
Masih belum dapat dipastikan kapan akan diterbangkan ke Nigeria.
Sabtu siang tidak tampak aktivitas apa pun di rumah duka.
Bahkan ruang Bernadette, lokasi disemayamkannya jenazah, masih dikunci.
Belum terlihat pihak keluarga maupun kerabat yang hadir.
Berdasarkan jadwal dari pihak rumah duka,
Akan digelar Misa Requiem pada Sabtu pukul 7 malam nanti.
Saya belum tahu persis.
Tapi kalau administratifnya sudah selesai mungkin ya.
Kemudian juga mengenai pesawat yang untuk membawa almarhum itu sudah diatur atau sudah siap gitu.